Selamat pagi, Anda menyaksikan CNN Indonesia bersama saya Freddy Cahya.
Pemirsa, gempa berkekuatan 7,3 magnitudo terjadi di wilayah Sumatera Utara pada pukul 3 waktu Indonesia Barat pagi dini hari tadi.
Berdasarkan informasi yang kami dapatkan, gempa ini terjadi begitu terasa oleh warga dalam waktu kurang lebih 30 detik.
Dan gempa ini terjadi di beberapa titik yang dirasakan oleh warga. Ini ada di Padang dan juga di wilayah Pulau Nias.
Selain itu gempa ini berada, pusat gempa berada di 177 barat laut dari Kepulauan Mentawai dengan kedalaman 84 km.
Ini adalah visual atau gambaran di sekitar wilayah Padang, Sumatera Barat.
Kepanikan sempat terjadi, kendaraan-kendaraan.
Warga setempat ini sempat keluar dari rumah dan mereka mencari lokasi yang lebih tinggi.
Karena dari pihak BMKG ini memberikan himbauan kepada warga adanya potensi dini terjadinya tsunami.
Dan status waspada pun juga di wilayah-wilayah pantai seperti di Pulau Nias dan juga Pulau Tanabala.
Dan ini adalah kondisi di beberapa layanan darurat di instalasi gawat darurat.
Bahwa kemungkinan juga kerusakan ini terjadi ada beberapa warga yang mengalami luka-luka.
Namun kami masih menunggu informasi lebih lanjut berapakah korban yang dirawat ataupun juga mengalami luka-luka akibat terjadinya gempa.
Karena gempa ini begitu dirasakan oleh warga pada pukul 3 waktu Indonesia Barat.
Masyarakat ini juga sempat keluar, sempat panik dan sebagian ada yang melakukan

Hingga pukul 3.56 waktu Indonesia Barat, berdasarkan informasi sementara ini tidak ada kondisi yang tidak normal.
Dari area laut atau air laut di sekitar wilayah Sumatera Utara dan juga sekitarnya.
Namun dari pihak BMKG ini menghimbau mengikuti arahan lebih lanjut dari BPBD, BNPB setempat.
Masyarakat ini dihimbau untuk tidak mendekati wilayah laut.
Untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Biasanya untuk status potensi dini atau peringatan potensi dini.
Tsunami ini berlangsung selama 3 jam dan hingga saat ini masih dipasang.
Himbauan ini kepada masyarakat untuk mencegah hal-hal yang tidak diinginkan.
Dan ini adalah visual.
Kami sampaikan juga kepada Anda pemirsa visual kondisi di sekitar wilayah Padang, Sumatera Utara.
Dan kami juga masih menantikan bagaimanakah kondisi update di sana.
Karena dari status waspada ini masih dipasang hingga saat ini.
Dan apabila kita kilas balik sejenak, gempa ini juga sempat terjadi.
Pemirsa, pada 2 hari lalu, tepatnya di Nias Selatan, Sumatera Utara,
Pada hari Minggu 23 April 2023 sekitar pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Guncangan gempa ini berkekuatan 5,9 magnitudo.
Namun pada waktu itu tidak terjadi potensi tsunami.
Pusat gempa berada di kedalaman 28 km.
Dan runtutan gempa ini akhirnya juga berlangsung pada pagi dini hari tadi.
Pada pukul 3 waktu Indonesia Barat.
Dan dari informasi yang kami dapatkan juga.
Masyarakat saat ini masih bersiap.
Ataupun juga melakukan antisipasi-antisipasi lain apabila terjadi kondisi darurat lainnya.
Mereka melakukan evakuasi di titik yang lebih tinggi.
Dan pemirsa, untuk mengetahui kondisi pasca terjadinya gempa dengan magnitudo 7,3.
Yang berpusat di Laut Kepulauan Mentawai.